Seakan tak mengetahui jika jalan baru saja diperbaiki.
Seorang pengendara sepeda motor nekat menerobos jalan di Kelurahan Ciwaduk, Cilegon, Banten.
Aksi yang terekam pada 1 Juli lalu dan diunggah ke media sosial itu pada akhirnya membuat gelak tawa warga.
Serta anggota TNI yang ikut membantu memperbaiki jalan.
Ada ibu-ibu yang menerobos.
Sebelumnya warga Kelurahan Ciwaduk dan prajurit TNI Koramil 2301 Cilegon bergotong royong memperbaiki jalan rusak.
Dengan cara menutup lubang dengan coran pasir dan semen.
Aksi ini dilakukan guna meminimalisir kecelakaan pengguna sepeda motor yang kerap melintas di area tersebut.
Ketika setelah selesai dilakukan pengecoran, ternyata ibu-ibu itu lewat begitu saja.
Karena memang kesalahan dari kami.
Belum memasang rambu-rambu bahwasannya ada kegiatan pengecoran jalan.
Jalur yang diperbaiki memang ramai dengan lalu lintas kendaraan milik warga.
Sehingga proses perbaikan jalan cukup sulit.
Usai dilintasi, warga serta aparat TNI kembali melakukan perbaikan ulang. Adi Mazda, Cilegon, Banten.